Sementara petugas RSUD Asem Bagus Situbondo mengalami kesulitan membujuk belasan pasien kembali ke ruang perawatan pasca evakuasi.
Para pasien trauma karena guncangan gempa bisa terjadi sewaktu-waktu.
Sejumlah petugas medis di Rumah Sakit Daerah Asem Bagus Situbondo tengah kewalahan memujuk para pasien untuk kembali ke ruang perawatan pasca gempa berkekuatan 6,4 magnitudo di perairan timur Situbondo.
Bahkan seorang pasien menolak berkali-kali dan harus dibopong dengan meja pasien.
Sebagian besar para pasien mengaku takut untuk kembali ke dalam ruang perawatan di lantai 2 karena masih trauma guncangan gempa seperti yang terjadi pada Kamis dini hari.
saya mungkin tidak takut
Kena bom. Berapa?
Petugas akhirnya berhasil meyakinkan pasien dan membuat mereka kembali.
Untuk menjalani perawatan secara normal.
Pihak rumah sakit mengaku sebelumnya sudah mengevakuasi sebanyak 26 pasien.
Kepanikan serupa juga terjadi pada pasien Rumah Sakit Pura Raharja, Jalan Pucang, Surabaya, Kamis dini hari.
Sesaat setelah terjadi gempa, para pasien terpaksa dievakuasi keluar gedung di halaman IGD rumah sakit ke tempat yang aman karena khawatir terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Meski sempat panik dan dievakuasi keluar gedung,
Namun para pasien tersebut akhirnya dibawa kembali ke ruangannya masing-masing setelah suasana dianggap aman.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.